Akibat terjatuh saat mengendarai sepeda motor, seorang pria tewas di flyover Jalan Diponegoro, Surabaya.
Dalam kejadian itu, seorang warga sempat menjadi sasaran amuk massa karena menabrak jasad korban yang tergeletak di tengah jalan.
Sementara di Kota Batu, seorang ibu jatuh ke dalam jurang saat hendak mengambil helm yang terjatuh.
Seorang warga ini langsung menjadi sasaran amuk karena diduga menabrak jasad korban kecelakaan yang tergeletak di tengah jalan.
Namun setelah diperiksa, warga tersebut juga korban tabrakan yang dilakukan pelaku yang ternyata sedang mabuk dan tidak mengetahui kalau ada peristiwa kecelakaan.
Tak hanya menjadi bulan bulanan warga, sepeda motor pelaku juga menjadi sasaran amuk masa.
Motor muncul dengan kecepatan tinggi lalu tiba-tiba menabrak, nggak bisa ngerem.
Nabrak mayatnya juga ya?
Saya kurang paham, soalnya saya juga ketabrak juga.
Peristiwa tragis ini berawal dari kecelakaan yang dialami Arief.
Pemuda ini tewas setelah motor metik yang dikendarainya menabrak pembatas jalan flyover Pasar Kembang di Jalan Diponegoro, Surabaya.
Diduga saat itu motor yang dikendarai korban selip saat di tikungan hingga akhirnya terjatuh dan menabrak pagar pembatas.
Sementara di Batu, Jawa Timur, proses evakuasi Endang Widyastuti yang terjatuh ke jurang sedalam 15 meter di Jalan Patimura berlangsung dramatis.
Sulitnya medan dan kondisi korban yang tak sadarkan diri.
Membuat petugas BPBD Kota Batu harus mengevakuasi korban dengan menggunakan tali untuk panjat tebing.
Dalam waktu 15 menit, korban berhasil dievakuasi dari dalam jurang dan langsung dibawa ke rumah sakit.
Akibat mengalami luka serius di kepala dan beberapa bagian tubuh.
Kecelakaan ini bermula ketika korban yang berboncengan dengan suaminya berhenti di lampu lalu lintas.
Saat itu helm korban jatuh dan terbawa angin ke arah jurang.
Korban kemudian turun dan berusaha meraih helm.
Namun naas, korban justru terpeleset dan masuk ke dalam jurang.
Itu ada seorang laki, bapak ibu berhenti di situ ya, di dekatnya rambu, ini penyeberangan.
Ya, karena helmnya jatuh, seorang ibu itu mau ngambil helmnya, ternyata karena nggak nutut ikut jatuh juga ke dasar sungai.
Meski tak menimbulkan korban jiwa, insiden ini sempat menyebabkan kemacetan panjang di jalur Malang menuju Kota Batu dan Kediri.